Ya, para dokter dan tenaga medis saat ini tentu saja menjadi garda terdepan dalam melawan penyebaran virus corona.
Bahkan terbatasnya alat perlindungan diri atau APD serta banyaknya pasien ditangani membuat sejumlah dokter dan juga sejumlah tenaga medis terpapar virus corona.
Tidak hanya masyarakat, ganasnya virus ini juga membuat tenaga medis akhirnya ikut menjadi korban.
Ya, sangat disayangkan ya, tapi kita harus tetap memberi semangat kepada mereka.
Dan saat ini kita sudah tersambung bersama dokter spesialis paru Dr. Erlang Samudro di Jakarta.
Dokter Erlang sehat ya dokter?
Terima kasih atas waktunya bergabung bersama Good Morning pagi ini.
Dokter, sebelumnya kita ingin dengar cerita tentang tantangan, kemudian apa saja sih sebenarnya yang selama ini dihadapi oleh para teman-teman tenaga medis di saat-saat penyebaran virus corona saat ini.

Pada pasien-pasien yang sudah berumur, yang punya komorbid, ya itu yang tantangan itu yang sulit.
Karena kan ini masih belum jelas, obatnya juga belum ada ya penyakit ini.
Itu terus kemudian disusul dengan kelangkaan APD. Ya, tapi kalau di rumah sakit Persahabatan sih kita ada cukup dan.
Banyak bantuan ke sini datang.
Oke, dok, sebenarnya kalau kita berbicara sebagai seorang manusia gitu ya dok ya, sebenarnya dari dokter sendiri dan sejumlah tenaga medis ada ketakutan-ketakutan tersendiri nggak sih dok?
Melihat bahwa ada beberapa rekan yang sudah meninggal terlebih dahulu karena virus corona, bahkan tenaga medis juga ada beberapa yang terpapar.
Ya, ya memang kita ada kekhawatiran seperti itu karena kita nggak ada di depan.
Paling beresiko mungkin yang duluan kena juga kita, sehingga kita ya mawas diri, jadinya lebih mawas diri.
Bahwa kita kalau ada gejala sedikit aja kita udah langsung lapor bahwa kita kemungkinan kena. Jadi kita lebih hati-hati.
Oke, Dokter Erlang, kalau misalnya dari dokter sendiri mungkin bisa berbagi bagaimana menjaga kesehatan ya di saat-saat seperti ini.
Kemudian juga menjaga agar moral dan juga semangat teman-teman sesama tenaga medis ini tetap.
Apa ya, semangat, tetap on fire gitu untuk mengobati para pasien virus corona ini?
Dan juga untuk di rumah kan kalau misalnya kita nih biasanya pulang ke rumah kan mandi bersih.
Nah, tapi kalau misalnya dokter sendiri yang hampir tiap hari terpapar oleh virus-virus dan juga sakit-sakit itu gimana, dok?
Kita sih di sini makanan cukup banyak ya. Jadi banyak juga bantuan dan gizi juga cukupi.
Tindakan kita biasanya mandi. Jadi kita bisa mandi.
5 sampai 6 kali sehari.
Iya dok, nah kalau misalnya kalau kita tahu kan sekarang ada beberapa tenaga medis ya dok sudah mulai terpapar virus corona gitu, sudah positif virus corona.
Dan bahkan ada kemungkinan jumlahnya akan terus bertambah baik dari orang biasa maupun tenaga medis.
Sejauh ini apakah memang penyebaran yang
Atau sakit yang diderita oleh.
Seorang tenaga medis akibat virus corona ini akibat dari terbatasnya sejumlah alat pelindung diri sehingga mereka tetap harus menolong di saat alat pelindung diri ini sebenarnya tidak begitu memadai bagi mereka begitu.
Kalau kita lihat ini kan ini baru seminggu terakhir.
Kalau seminggu terakhir berarti paparannya itu seminggu yang lalu.
Ya, seminggu yang lalu itu mungkin kawan-kawan yang di.
Bukan di rumah sakit rujukan, itu awareness-nya masih kurang.
Sehingga apa namanya, dan penggunaan APD-nya nggak.
Jadi waktu yang kemarin, imbasnya yang sekarang ini.
Jadi mereka pada sakit itu ketika mereka nggak menggunakan APD.
Kewaspadaan masih kurang.
Sekarang kalau udah minggu-minggu yang sekarang ini semua udah terpapar semua, sehingga awareness-nya jadi lebih.
Semoga di minggu-minggu ke depan petugas kesehatan yang jatuh sakit juga nggak terlalu nggak sebanyak yang sekarang.
Dokter Erlang, kalau tadi bicara mengenai APD,
Kalau misalnya fasilitas dari rumah sakit-rumah sakit rujukan sendiri sampai dengan saat ini menurut Dokter Erlang sendiri cukup memadai nggak untuk mengobati pasien yang datang?
Kalau untuk rumah sakit rujukan karena memang sudah disiapkan banyak bantuan yang datang ke rumah sakit rumah sakit rujukan.
Kadang-kadang yang jadi masalah itu bukan rumah sakit rujukan.
Mereka karena APD terbatas, kemudian kadang-kadang awareness jadi kurang.
Terjadi mungkin minggu yang kemarin imbasnya ke minggu ini.
Dok, berarti kan ada beberapa SOP yang sebenarnya harus dipahami semua tenaga medis, baik di rumah sakit rujukan maupun bukan di rumah sakit rujukan.
Sebenarnya kalau bisa dijelaskan SOP penanganan perawatan pasien corona ini seperti apa, dok?
Yang harus dilakukan baik itu di rumah sakit bukan rujukan maupun yang rujukan.
Kalau yang sekarang sih kita gunakan APD lengkap walaupun untuk di depan, di lini terdepan.
Karena begitu banyaknya orang yang kena ya.
Jadi kita udah nggak bisa bedain lagi nih.
Jadi kita nggak mau ambil resiko.
Jadi di depan sudah dilakukan penggunaan APD lengkap. Oke.
Dok, kalau misalnya kita kemarin sempat ngelihat ya.
Sempat viral di Twitter, kemudian juga media sosial yang lain.
Ada beberapa kekurangan dari APD ini kalau misalnya kita melihat ada sejumlah tenaga medis yang menggunakan.
Jas hujan plastik ya, karena APD itu kurang.
Tanggapan Anda mungkin ini juga bisa menjadi catatan tersendiri untuk pihak-pihak yang berwenang.
Supaya menyediakan APD secara resmi dan juga lengkap gitu kepada semua teman-teman tenaga medis?
Kalau yang penggunaan jas hujan segala macam itu sebenarnya nggak standar ya.
Jadi ya resiko untuk kena juga cukup tinggi.
Jadi sebaiknya sih gunakan APD yang standar.
Dari penyedia pelayanan kesehatan untuk menyediakan APD ini.
Dok, kan beberapa waktu ini gitu ada beberapa tenaga medis begitu yang bekerja di rumah sakit persahabatan.
Yang terpaksa harus tinggal di rumah sakit akibat mungkin mendapat diskriminasi dalam tanda kutip.
Dari para tetangga, daripada teman dan sebagainya.
Sehingga mereka tidak bisa tinggal di rumah.
Takut ya atau paranoid gitu.
Paranoid begitu. Tanggapan dokter sendiri bagaimana, dok?
Nah, itu jadi masalah kita juga.
Beberapa ada yang diusir dari kosnya, itu jadi masalah juga.
Jadi bukannya membantu, malah kita jadi lebih jadi masalah lagi buat kitanya.
Ini yang terjadi.
Sebaik-baiknya sih nggak usah dilakukan diskriminasi atau stigmatisasi pada petugas pelayanan kesehatan ini.
Oke, selain jangan diskriminasi terhadap para tenaga medis itu, imbauan apa lagi dok yang bisa disampaikan untuk masyarakat dalam menghadapi?
Sama-sama menghadapi pandemi virus.

Ke pusat-pusat keramaian karena kita nggak tahu siapa yang sakit, siapa yang enggak.
Jadi kita memang betul social distancing, tinggal di rumah untuk mengurangi kecepatan dari penyebaran virus ini.
Oke, baik, terima kasih Dr. Erlang sudah bergabung bersama CNN Indonesia Good Morning pada pagi hari ini.
Dan yang jelas ya kita tetap terus memberikan semangat dan support buat para tenaga medis.
Yang tentu saja menjadi garda terdepan dalam penanganan virus corona ini ya.
Sehat-sehat semuanya ya teman-teman tenaga medis ya.